Satu nama yang Semusim, Firasat, Peri Cintaku ataupun Mendendam adalah beberapa hits Marcel Siahaan yang sukses mengisi hati para penikmat musik.
Dikenal sebagai solois pelantun lagu-lagu cinta, Marcel Siahaan akan menginjak usia 17 tahun perjalanan bermusiknya.
Marcel pun merayakan perjalanan bermusiknya dengan berencana menggelar konser tunggal di Balai Sarbini, Jakarta pada 18 Oktober 2019.
Konser bertajuk Marcel 17 ini akan digelar dengan konsep.
Lintas generasi. Mulai dari generasi milenial, generasi 90-an, hingga angkatan old school.
Buat saya 17 tahun itu bukan akhir, justru ini adalah awal ya.
Anak kan seseorang itu ketika dia mencapai usia 17 tahun itu adalah awal dia menjadi dewasa, awal dia punya visi dan segala macam.
Buat saya 17 tahun ini keramat untuk dijadikan awal sebetulnya.
Meski waktu dan.
Konser Marcel 17 tahun ini merupakan konser tunggal ketiga Marcel.
Marcel berharap ia bisa terus melahirkan karya terbaik dan menghibur para penggemar melalui lagu-lagunya. Telah lama.
Tiada dirimu di sisiku.
Meski waktu datang dan berlalu sampai kau tiada bertahan.
Semua takkan mampu mengubahku.
Hanyalah kau yang ada di relungku.
Hanyalah dirimu mampu membuatku jatuh dan mencinta.
Kau bukan hanya sekedar indah.
Kau takkan terganti.
Oh, oh, oh. Gak nih? Ooh, yeah. Tak pernah Oh my God. Kuduga. Waduh, kita harus selfie dulu nih. Kayak aku mau selfie dulu deh. Yeah. Ah, ampun. Selamat pagi. Good morning. Selamat pagi, good morning, Mas.
Namanya dihibur dengan alunan suara langsung dari Marcel tuh kayaknya. Meskipun agak-agak galau.
silahkan datang di rumah good morning ya
Sekarang awal-awal yang hanya memuji bukan sih? Betul.
Oh iya, mau. Oke, Wow, terima kasih. Ayo. Oke. Silakan datang di rumah Good Morning ya. Iya. Pas banget nih, Saya baru selesai cuti melahirkan. monggo. ada Marcel Siahaan. Oh iya, selamat ya. Selamat ya. Oh iya, thank you. Kado nih, Kado buat Daniar banget nih. Kado banget. Selamat.
Ini konsernya pas banget kayak kado buat fans-fansnya Marcel ya.
Merayakan 17 tahun.
Karena 17 tahun ini buat saya bukan hanya masalah.
Bagaimana kita menghasilkan karya.
Tapi juga saya pribadi banyak mengalami perjalanan yang seru gitu ya.
Ups and downs, jatuh bangun segala macam.
Baik itu secara pribadi, pekerjaan.
Cara saya melihat dunia.
Cara saya melihat industri dan sebagainya.
Ingin berbagi cerita.
Ingin berbagi energi aja sih.
Dengan generasi di mana saya bertumbuh dari 2002 sampai sekarang ini.
nah itu nanti kita akan lihat
Konsep untuk konser 17 tahun.
Marcel 17 tahun ini seperti apa ini?
Bocoran sedikit aja gitu mungkin.
Lagunya berapa lagu gitu ya?
Berapa lagu gitu.
Ya, lagunya sih mungkin nggak banyak-banyak ya, sekitar.
Sekitar 22 sampai 27 lagu lah mungkin.
Nggak terlalu banyak kok.
oh dua puluh dua itu gak terlalu banyak ya
Beda sama kita, kita nyanyi satu lagu aja udah seru.
Biasanya nanti kalau udah manggung begitu lihat penonton.
Penonton seru, kita juga akan kebawa energinya. Itu biasanya.
Kayak tektokan energi gitu ya. Iya.
Inginnya sih adalah menyatukan berbagai generasi lewat lagu ya.
Generasi itu gini maksudnya.
Ada di mana pendengar-pendengar saya di era 2000.
Itu kan semuanya pendengar semusim.
Hanya memuji firasat, jangan pernah berubah, mendendam itu semua.
Mereka punya apa segmennya sendiri gitu, punya.
Punya waktunya sendiri, punya timeline-nya sendiri.
Tapi kemudian berapa belas tahun kemudian saya.
Juga dikagetkan dengan fenomena bahwa ketika saya nyanyi.
Di hadapan anak-anak yang sekarang ini usianya SMP.
SMA, karena saya juga masih suka nyanyi di acara pensi gitu.
Pensinya bukan pensi SMA loh ya.
Oke, kecil lagi kan, baru lulus SD.
Jadi ketika mereka udah panggil-panggil om, om, om, om.
Semuanya panggil udah Om gitu. Yes, udah.
Udah aja, terima aja gitu. Itu bagian dari part of the journey gitu.
Dan mereka nyanyi semua lagu gitu.
Nah itu. Itu yang saya kaget.
Paling kerennya gitu ya. Saya selalu nanya gitu, "Nak, kamu itu
Si kecil, Om.
Ada yang masih, wah kecil banget om.
Wah, tapi berarti orang tuanya yang apa ngasih.
Perkenalkan itu.
Nah, jadi konsepnya ini adalah rencananya ingin menyatukan itu semua.
Kita pengen bikin semuanya blend ini di dalam Marcel secara konsep lagu-lagunya dan segala macam.
Serta aransemen yang bisa di.

dan ditambah lagi marcel siahaan sebagai penulisnya gitu ya
Siahaan sebagai produk ini kan dikenal sebagai penyanyi yang.
Saya berapa kali kalau manggung itu nyanyi massal semuanya.
Karaoke massal. Hafal gitu ya, hafal banget lagunya.
Bahkan ada beberapa list di dalam playlist saya itu ada beberapa lagu yang saya bisa masukin kategori sebagai lagu-lagu gabut gitu, gaji buta.

Di play terus gitu ya.

yang terjadi adalah mereka semua nyanyi dan saya seneng sekali karena
yang terjadi adalah mereka semua nyanyi dan saya seneng sekali karena
Buat saya di situ saya kerasa bahwa sebagai musisi itu ternyata bukan hanya masalah fame, bukan hanya masalah fortune, bukan hanya masalah uang atau harta yang akan kita dapat, kita earn karena kita bekerja dan segala macam.
Tapi itu tadi passion yang kita dapat dari energi yang tadi saya bilang, energi timbal balik itu.
Tapi fenomenanya kan sekarang udah berubah banget gitu ya.
Maksudnya platform untuk dengerin lagu tuh banyak banget juga.
Dan masalah cover-cover lagu. Nah, itu gimana nih kalau dari seorang Marcel?

Gak ada cara lain selain kita mencari cara strategi yang bagus gimana caranya supaya kita bisa mingle dengan itu.
Apalagi dengan gini, saya tuh orang yang nggak pernah percaya yang namanya nama besar.
Saya tuh nggak pernah percaya.
Ada satu quote dari Maki, basisnya Ungu, salah satu kakak saya juga yang selalu saya panutin gitu.
Jadi kalau
Album terakhir kamu nggak terlalu bagus ya segitulah kebesaran namamu.
Jadi itu bukti bahwa kita pertama ya nggak ada alasan buat kita untuk merasa selalu besar.
Jadi kita harus selalu bikin selalu inovasi, melakukan inovasi.
Mencari tahu terus apa sebetulnya yang paling cocok, yang paling natural dari kita lewat musik.
Dan ditambah lagi dengan digital platform ini kan kita sekarang tahu attention span orang tuh sangat pendek.
Ini begitu orang bosan ganti ganti.
nah itu sama harus gimana caranya supaya kita bisa mencari yang lebih natural
Kita harus berpikir strategis gimana caranya harus berkarya terus bikin konten yang continue gitu.
Jangan pernah meng-head to head kan misalnya kita sadar nih kadang-kadang kita punya rasa pede yang berlebihan ya.
Lagu kita bagus kok, tapi kita merasa kita nggak perlu bikin konten-konten tentang sosmed apa.
Sebetulnya sih bukan karena nggak perlu, karena malu aja disuruh selfie, suruh bikin video kan.
Agak beda generasi.
karena kan ada generasi tertentu yang canggung sejujurnya
agak beda generasi gitu ya
Awal-awal kalau disuruh bikin video, aduh, ah come on, nggak ada yang cara lain gitu, tapi nggak bisa.
Tapi mau nggak mau begitu harus masuk industrinya ya. Digital.
Digital era ini itu secara nggak langsung mentransformasi kita kita nih.
Bukan hanya menjadi orang yang hanya sekedar penyanyi, tapi produk. Gitu.
Alfian, Daniar, Marcel Siahaan adalah tiga produk gitu yang bisa di monetize dan di engage dengan berbagai macam hal.
Setuju banget. Tapi jujur aku kan lahir tahun
2002. Oh, oke, baiklah. Oh, iya.
Baiklah, oke. Bohong banget gitu loh. 2002 udah lahiran lah. Itu dia.
Udah lahiran.
Tapi ya itu terbukti 17 tahun, tapi sudah ada karya baru lagi nih ya kan?
Nanti kita akan dengarkan juga single terbarunya Marcel dan pertama dinyanyiin.
Mana-mana, tetap di Good Morning.
Ya, masih bersama Good Morning dan juga masih bersama Marcel.
Marcel, ini nanti konsernya di 18 Oktober.
Siapa saja yang bakal mengisi acara ini dan acara itu nanti bakal digelar di mana gitu?
Oke, 18 Oktober 2019 di Balai Sarbini, nanti akan ada, saya akan bersama Raisa, ada Ran dan juga Rima Melati Adams.
Wah, siapa itu ya?
Ada deh pokoknya.
Generasi-generasi itu yang nanti akan menghibur Anda.
Dan kalau sekarang lagu terbaru Marcel, Peri.
Wah, ini galau-galau lagi.
Oke, seperih Anda juga pasti karena kita harus pamit dulu di hari ini. Besok ketemu lagi di Good Morning ya.
Saya Alfian Raharjo.
Sampai jumpa, Marcel Peri. Perih. Melihatmu kini bersama dengannya, tak pernah.
Masih jelas membiru sisa luka darimu, kini semakin terasa perih.
Dulu kita berjanji tidak saling menyakiti.
Dulu kita bersama merangkai.
Dulu kita berjanji.
Untuk setia sampai mati.
Tapi ternyata ku salah.
Kau tak bisa ku percaya.
Masih belum bisa.
Masih belum bisa.
Beranjak untuk lupa.
Malah semakin tersiksa melihatmu bahagia.
Masih jelas membiru sisa luka darimu, kini semakin terasa perih.